Ya, masih bersama kami dalam Insight.
Jika ditemukan pada stadium awal, kanker pada anak bisa disembuhkan dengan pengobatan yang tepat.
Nah, kita lanjutkan perbincangan bersama Panji yang pernah menderita kanker kelenjar getah bening.
Dan juga ibunya Panji, Francisca Endah Permatasari.
Dan ditemani oleh dokter kita, Dr. Edi Setiawan Tehuteru.
Spesialis kanker anak dari Rumah Sakit Kanker Darmais.
Halo lagi teman-teman.
Halo Panji, tadi kita katakan sepatunya lucu sekali.
Ternyata ada tulisan Messi di sampingnya.
Ini idola pemain bolanya Panji?
Panji waktu sakit nggak sekolah?
Seringnya enggak ya.
Dan sering di rumah sakit Panji waktu itu.
Mana waktu rumah sakit?
Apa sih rasanya?
Tapi katanya dokter Edinya baik orangnya.
Disuntik ya.
Takut disuntik ya?
Tapi sekarang sudah nggak perlu berobat lagi, Panji?
Udah nggak perlu periksa ke dokter lagi.
Katanya Dokter Edi kangen loh ketemu dengan Panji lagi.
Tapi dok, Panji sudah bisa dikatakan betul betul bebas dari kanker getah beningnya?
Atau masih perlu ada monitoring selama beberapa tahun ke depan?
Jadi berbicara tentang kanker,
Jadi selesai pengobatan.
Itu kita nggak.
Masih ingat ya, Bu, ya?
Saya nggak selamatin ibu.
Bu, udah sembuh ya, selamat ya. Gitu.
Tapi selamat sudah selesai pengobatan.
Karena kita harus masih tunggu 5 tahun lagi.
Apabila dalam 5 tahun ini tidak ada kekambuhan,
Baru saya selamatin ibu.
November kemarin.
Selamat, udah sembuh.
Kanker berbeda dengan penyakit-penyakit.
Penyakit lainnya. Ya.
Jadi 5 tahun ini sudah berjalan atau masih perlu beberapa?
Jadi kita bisa menyelamatkan Panji dong.
Wow, luar biasa.
Tapi Bu Endah ya, waktu selama Panji di rumah sakit.
Dan harus bolak balik melakukan kemo, radiasi, dan juga dioperasi kan ya.
Hanya biopsi. Hanya biopsi saja.
Tapi benjolannya segala macam tidak di operasi?
Setelah ada. Jadi
Kemo pertama, protokol pertama itu.
Itu selama 1 bulan setengah kemoterapi ya.
Itu benjolan hilang. Benjolan hilang.
Dan ya sebagai ibu tentu senang ya.
Karena sebelumnya dengan wajah yang benjolan di kanan dan kiri tentu.
Itu hilang setelah satu kali kemo.
Jadi total berapa kali kemoterapi?
3 tahun setengah.
Jadi 3 tahun setengah.
Yang pertama itu kita 1,5 bulan itu full di rumah sakit untuk kemo.
Itu sebutnya protokol yang pertama.
Protokol kalau nggak salah ada 8 ya, Dok ya.
Nah, itu efek sampingnya.

Yang pertama sih tidak terlalu kelihatan, hanya kemo itu awal semua pasien kanker protokolnya sama.
Untuk yang protokol pertama.
Yang berikutnya, yang kedua dan ketiga pasti akan berbeda sesuai dengan penyakit masing-masing karena jenisnya akan berbeda.
Oke, setelah kemo apa ini protokolnya?
Setelah kemo, jadi ceritanya begini Mbak Desi. Jadi pertama kali itu saya sudah senang sekali ya.
Kebetulan saya ketemu dengan salah satu medis di sana, bukan Dokter Edi tapi bilang.
Ibu, anaknya sakit apa?
Getah bening, dok.
Oke, stadium berapa? Stadium 4, limfoma apa? Burkitt.
Ya udah bahagia dulu deh, paling 3 bulan lagi ibu sudah nggak bisa gendong.
Cukup mengagetkan buat saya karena saya lagi senang-senangnya dengan protokol yang pertama, ini bagus, hilang, gemuk anaknya, bukan yang kurus gitu, enggak.
Masuklah protokol yang kedua.
Protokol 2 itu sekitar satu bulan ya, satu bulan. Satu bulan di rumah sakit. Protokol yang kedua itu Panji masih dengan aktivitas karena di Dharmais itu ada sekolah, ada ruang bermain, jadi dia masih aktivitasnya masih bagus.
Cuman hasil cek darahnya sangat-sangat di bawah tuh semua.
Iya. Jadi itu harus perbaikan.
Nangis walaupun melihat Panji masih cukup.
Ya, pastilah ya. Sebagai seorang ibu ya.
Saya sudah membayangkan protokol yang ketiga apakah masih bisa tahan gitu kan, karena daya tahan tubuh dia pasti turun.
Diperbaikin transfusi dan sebagainya, termasuk leukosit dinaikkan, tapi kita sudah siap protokol yang ketiga tentu dengan obat yang sama.
Dengan daya tahan tubuh yang sudah.
Turun pasti nggak kuat gitu kan. Saya sudah ketakutan di situ. Masuklah protokol yang ketiga. Di situlah Panji mulai nggak seperti nggak kuat karena sariawannya penuh dan akhirnya ada karena sariawan otomatis ada pendarahan di dalam terus dan dia diam.
Bagaimana waktu itu? Ini pasti sulit ya melihat anak sendiri menderita begitu.
Bagaimana supaya tetap tabah, tetap kuat, Mbak Endah, tidak menyerah?
Itu protokol yang ketiga itu sebetulnya protokol yang paling ujian buat saya dari serangkaian sebelumnya. Karena Panji waktu itu panas tinggi, 41, 40, diminumin obat setengah jam dia naik lagi, dibangunin dia diam saja, udah diam coba.
Dibangunin nggak mau sampai suster datang menepuk pipi.
Pipinya, saya bilang sih bukan menepuk, agak sedikit menampar, dia tetap diam. Saya terus coba mencoba.
Untuk menggali, aduh, ingat bahwa pernah saya dikatakan 3 bulan lagi saya sudah tidak bisa.
Menggendong. Otomatis saya kembali bertanya sama Tuhan, Tuhan, apakah ini waktu saya harus melepas
Anak saya. Apakah ini waktu di mana kamu ambil apa yang kau titipkan? Saya coba untuk bangunin.
Panji, tapi dia diam, dia nggak bergerak aja tidak gitu. Saya bangunin terus nggak bisa. Akhirnya.
Satu kalimat yang saya rangkai dalam pikiran saya, dalam otak saya akan mengatakan.
Sesuatu untuk Panji.
Ya, inilah ujian saya. Tuhan, kalau memang ini waktunya saya harus melepas Manji, beri
Saya kekuatan untuk menjalani semua. Akhirnya saya coba untuk bisikan ke Panji, adik.
Kalau adik, dan itu terputus sampai yang ketujuh kalimat itu saya ucapkan.
Saya mencoba tarik, menarik napas panjang. Andek, kalau Andek mau pergi, Ibu ikhlas.
Dan pada saat itu jari Panji bergerak. Akhirnya dia melek dan bilang, "Bu."
Tapi setelah itu dia rasa syukur yang luar biasa. Inilah ujian bahwa ya kita semua hanya titipan.
Ya, luar biasa. Panji, ingat waktu itu mama berbisik.
Panji? Nggak ingat ya.
Tapi kita lihat ternyata lulus dari ujian, Panji luar biasa sudah sembuh.
Dok, respons ya, kita telah mendengar tadi ada tiga protokol.
Semakin lama tampaknya semakin ya berat ya, parah, apalagi masih ya, Panji masih kecil.
Tapi secara keseluruhan bagaimana respons Panji waktu itu yang akhirnya bisa sembuh setelah cukup.
berat ya ujiannya
Tentang protokol pengobatan ya, ya memang kita akan menggunakan protokol yang memang sudah terbukti secara penelitian.
Bahwa dia mempunyai kemungkinan untuk sembuhnya tinggi, gitu ya, survival rate-nya tinggi.
Dokter sendiri cukup optimis kan, bukan seperti tadi dikatakan tinggal 3 bulan itu dokter sendiri tidak percaya kan?
Betul. Tapi masalahnya gini, pada saat seorang terkena kanker, pada saat dia diobati, yang berperang itu dia.
Saya selalu menganggap diri saya adalah
Menteri Pertahanan itu adalah.
Menteri yang tahu.
Dia musuhnya siapa?
Senjata yang tepat untuk dia gunakan apa?
Nah, senjata itulah protokol.
Dengan segala obat kemoterapinya.
Nah, sekarang saya udah kasih senjata itu kepada
Sekarang oke, Panji.
Dan ya semuanya tergantung.
Sama dirinya dia.
Makanya mungkin ada satu quotes yang selalu saya.
Sampaikan kepada orang tua ya.
Hati yang gembira adalah obat.
Dengan hati yang gembira.
Suasana sukacita di dalam hatinya yang
Itu justru membuat
Obat-obat kemo yang diberikan itu justru.
Bermanfaat, justru bekerja.
Sebab ada dua jurnal dari Amerika.
Yang mengatakan bahwa.
Seorang anak stres.
Itu justru akan menghambat proses pengobatannya.
Efek sampingnya berat.
Tidak bekerja karena.
Suasana hatinya tidak gembira.
Nah, itu justru yang akan.
Jadi penting ya dukungan dari.
Ibu, dari keluarga dan.
Panji sendiri yang.
Kelihatan sangat sehat sekarang.
Waktu sakit bagaimana?
Panji ingin cepat sembuh nggak?
Yang Panji katakan pada diri sendiri?
Harus nih saya sembuh supaya bisa sekolah lagi.
Pengen sembuh ya.
Pengen cepat pulang ya?
Tapi mama selalu ada kan?
Sekarang kalau kita melihat ya.
Panji kan sudah 10 tahun.
Dan kita harapkan juga tumbuh besar.
Dengan sehat ya Panji ya.
Supaya nanti cita citanya katanya mau jadi polisi ya.
Masih mau jadi polisi?
Atau sekarang jangan-jangan mau jadi.
Masih tetap ingin jadi polisi. Nah.
Apa yang di.
Perlu dilakukan untuk menjaga.
Kesehatan. Mbak Endah sendiri.
Apakah pola makan Panji?
Atau supaya banyak.
Tidur dan lain sebagainya.
Tidak stres ya.
Kalau makanan ya.
Seperti biasa saja sih, Mbak Dias.
Jadi yang kita jaga ya itu tadi.
Seperti dokter bilang.
Stres dalam artian gini.
Apa yang menjadi keinginan Panji?
Kita mencoba untuk memberi dorongan aja.
Untuk mencapai sesuatu.
Kalau dia ada sesuatu yang dia impikan.
Tentu dia punya semangat.
Untuk melawan semua.
Tetap semangat ya Panji ya.
Banyak temannya? Banyak.
Terima kasih banyak ya.
Telah ber-sharing cerita Panji.
Luar biasa ceritanya ini.
Sangat menginspirasi kita semua.
Dan juga pasti Dokter Edi juga terinspirasi.
Bagaimana Panji berhasil.
Sembuh ya setelah begitu lama menderita.
Dan juga Bu Endah.
Dan kita juga terima kasih.
Dan ini mungkin juga bagi ibu-ibu.
Atau orang tua lainnya.
Harus waspadalah.
Ya, karena kanker anak ini.
Seperti Dokter Edi katakan.
Sulit untuk dideteksi.
Tidak ada deteksi dini dan juga.
Penyebabnya itu masih misterius.
Tapi yang penting kalau bisa.
Kita periksa ke dokter sebelum.
Stadiumnya terlalu jauh ya karena.
Dan kans penyembuhannya juga.
Lebih besar lagi. Sekali lagi.
Terima kasih Dr. Edi, Panji juga.
Dan juga Mbak Endah.
Dan menurut data Badan Kesehatan Dunia.
Dari 1 juta anak terdapat 110.
Kanker pada anak setiap tahun.
Namun tidak mudah mendeteksi kanker.
Pada anak hingga berakibat fatal.
Nah, pemerintah harus.
Fasilitas untuk deteksi dini.
Dan pengobatan yang juga terjangkau agar jumlah.
Penderita kanker anak dapat ditekan.
Karena dengan pengobatan dan dukungan.
Keluarga, penyakit kanker bisa disembuhkan.
Saksikan kembali Insight besok bersama saya.